Kebijakan Umum APBD dan Plafon Prioritas Sementara DKI Jakarta 2019.
Disepakati secara kilat antara DPRD DKI dan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Besar anggaran sebesar Rp87,9 triliun.
Rupiah. Rapat yang digelar sejak pukul 11 Selasa siang diwarnai adu argumen.
Antara pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan DPRD DKI Jakarta.
Rapat yang dipimpin oleh Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi memutuskan.
RAPBD DKI Jakarta 2020 mencapai Rp87,9 triliun dari sebelumnya Rp97 triliun.
Alotnya pembahasan APBD sempat mendapat sentilan dari Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian.
Karena melebihi batas waktu yang ditentukan.
Nah ini tadi ya bagus lah diskusinya antara teman-teman dewan dengan eksekutif gitu aja.
Setelah pembahasan saya akan bicara dengan Pak Gubernur.
Kita menghadap Pak Tito kalau memang itu waktunya mungkin bisa kelewatan dari tanggal 30 itu aja.
Sementara masih MOU tanggal 29 kita bisa MOU, insya Allah ya.
Kita di KUAPPS ini ke masyarakat berapa sih?
Nah, itu yang sekarang kita koreksi. Kalau lu bisa pajak bisa turun, bisa naik.
Nah ini kan pajak kan bisa pendapatan dari parkir, dari lampu.
Dari hotel, dari apa, ini turun terus ini.
Kalau ini kan harus kita perbaiki, apalagi sekarang kan secara ekonomi kita kena juga global ya.
Kalau global ekonomi kita harus efisiensi juga dengan anggaran yang ada gitu loh.
Di sekitar 87-an sekian lah atau 86 sekian.
Akibat pembahasan yang berlarut-larut ini, Pemprov DKI pastikan penyerahan RAPBD DKI 2022.
Ke Kemendagri akan molor dari yang dijadwalkan.
Saat ini Kementerian Dalam Negeri terus menjalin komunikasi.
Dengan Pemprov DKI agar RAPBD segera dirampungkan.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian berharap seluruh pemerintah provinsi termasuk DKI Jakarta.
Membuat anggaran yang proporsional.
Kemendagri memiliki variabel-variabel untuk mengukur pembagian anggaran yang terkait.
Belanja pegawai dan program pembangunan masyarakat seperti masalah pendidikan dan kesehatan.
Dari Kemendagri itu yang mengurusi masalah itu namanya Dirjen Bina Keuangan.
Sekarang ada beberapa memang daerah-daerah yang sudah mengajukan.

Tapi kita membangun hubungan komunikasi agar.
Mereka bisa menyampaikannya.
Tepat waktu. Provinsi DKI.

Sedangkan program yang dibuat harus dapat dirasakan langsung masyarakat. Tim Liputan.